Bayanganmu di kegelapan. Masuk. Masuk. Ramandita, apa yang kau lakukan pada diriku? Tidak, hentikan! Tolong! Tidak, hentikan! Rama, tolong! Rama.